Dari Bandung kita bergeser sedikit ke Sukabumi, mengajak keluarga berlibur usai berlebaran juga dilakukan oleh para pemudik kawasan Sukabumi, Jawa Barat.
Di sini pengunjung bisa menikmati keindahan alam Gunung Gede Pangrango dari atas jembatan gantung.
Inilah jembatan gantung atau yang disebut dengan suspension bridge di kawasan wisata Situ Gunung, Kecamatan Kadudampit, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat. Masih ada
Pengunjung dari berbagai daerah tak ingin melewatkan waktu liburan bersama keluarga dengan mengunjungi jembatan gantung yang diklaim sebagai yang terpanjang se-Asia Tenggara ini.
Jembatan gantung dengan panjang 240 meter dengan ketinggian 161 meter ini berada di tengah rimbunnya hutan Gunung Gede Pangrango.
Tiket masuk menuju jembatan gantung ini pun cukup terjangkau, yakni Rp50.000 untuk dewasa dan Rp25.000 untuk pengunjung anak-anak.
Untuk keamanan bersama, pengunjung yang melintasi jembatan gantung pun dibatasi.
Kapasitas jumlah pengunjung hanya 40 hingga 50 orang saja secara bergantian.
Kenapa Pak itu bisa kayak
Satu, untuk menjaga faktor keselamatan, dan kalau terlalu penuh.
Itu para pengunjung.
Sulit untuk menikmati bagaimana melintasi jembatan ini.
Bagaimana melihat pemandangan kiri kanan.
Dan untuk foto-foto atau selfie.
Kalau terlalu numpuk sepertinya kurang nyaman.
Anda bisa bersuah foto di jembatan gantung ini.
Juga menikmati kesejukan udara hutan Gunung Gede pada setiap harinya.
Ahmad Fikri, Sukabumi.